Indonesia menjadi salah satu dari 213 negara yang kini dilanda wabah virus corona.
Pandemi tidak hanya mengakibatkan masalah kesehatan masyarakat.
Tetapi juga membawa implikasi ekonomi yang sangat luas.
Sehingga banyak negara saat ini menemui tantangan yang begitu berat.
Berbagai upaya telah dilakukan pemerintah Indonesia untuk menjamin kesehatan masyarakat.
Dan juga menyelamatkan perekonomian nasional serta stabilitas sistem keuangan.
Lalu, apa saja strategi pemerintah Indonesia dalam menahan dampak negatif pandemi COVID-19 terhadap perekonomian?
Dan juga menjaga stabilitas pembangunan berkelanjutan.
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.

Ekonomi agar tidak terjerumus ke jurang resesi, seperti membentuk Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional, pemberian stimulus bagi pelaku usaha terutama UMKM, serta bantuan sosial bagi masyarakat yang terdampak COVID-19. Kenapa bantuan-bantuan ini diberikan? Kita harapkan stimulus untuk ekonomi kita, terutama yang menengah bawah, bisa diberikan sehingga ada daya beli di sana. Konsumsi domestik kita juga akan naik. Sehingga kita harapkan pertumbuhan ekonomi secara nasional ini akan tumbuh lebih baik dari kuartal yang kemarin. Menteri Keuangan periode 2010-2013 Agus Martowardojo.
Menyatakan, di tengah pandemi COVID-19, kesehatan dan ekonomi adalah dua hal prioritas yang harus dilaksanakan secara seimbang dan harmonis.
Selain itu, Agus juga meminta pemerintah merangkul pelaku bisnis, akademisi,
Organisasi kemasyarakatan, dan organisasi keagamaan dalam langkah pemulihan ekonomi.
Sektor bisnis yang besar dan menengah, mereka tidak mengalami kondisi seperti di tahun
97, 98. Dan pebisnis itu tahu apa yang mesti dilakukan kalau situasi sedang mengalami perubahan.
Jadi mereka harus dirangkul untuk sama-sama kita melakukan.
Inisiatif untuk menjaga sosial ekonomi Indonesia.
Program pemulihan ekonomi nasional dijalankan untuk menghindari kontraksi lebih dalam.
Dan memulihkan sisi permintaan seperti konsumsi, investasi, dan ekspor.
Serta sisi penawaran atau produksi.
Langkah ini diharapkan dapat memberikan dampak baik pada pertumbuhan ekonomi di semester kedua.
Sehingga kinerja pertumbuhan ekonomi tahun 2020 terjaga di zona positif.
Pemerintah telah menyampaikan RUU tentang APBN tahun anggaran 2000.
Dan nota keuangan untuk dilakukan pembahasan bersama DPR pada tanggal 14 Agustus yang lalu.
Tahun 2021 menjadi masa yang penting dalam proses akselerasi pemulihan ekonomi nasional.
Dari dampak pandemi COVID-19.
Sekaligus menjadi momentum untuk melanjutkan transformasi ekonomi menuju negara maju.
Lalu bagaimana upaya pemerintah Indonesia untuk menahan
Perekonomian dari penurunan yang lebih dalam dan juga mempercepat pemulihan ekonomi.
Sudah bergabung bersama saya melalui aplikasi Zoom.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati.
Halo Bu Ani, apa kabar Bu Menteri?
Pasti sibuk sekali.
Kita sekarang melakukan social distancing lewat Zoom.
Nah, ini sudah ada RAPBN untuk 2021, Mbak.
Kelihatannya cukup dibanding dengan sekarang cukup optimis.
Pertumbuhan diperkirakan akan antara 4,5 sampai 5,5%.
Tapi perjalanan ke sana pasti masih panjang.
Nah, kita tentu saja ingin mengetahui strategi ke depan seperti apa.
Tapi sebelumnya, how do you rate ya the current health of our economy?
Bagaimana kesehatan perekonomian Indonesia?
Kita pernah dulu tahun 1998 karena faktor eksternal juga memasuki krismon.
Bagaimana kita sekarang dibanding dengan.
Krisis perekonomian atau krisis finansial yang sekarang ini?
Ya, terima kasih Desi.
Sebetulnya kalau kita bandingkan dengan dua krisis sebelumnya,

Tentu triggernya berbeda.
kalau tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh tujuh seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan adalah contagious
Yang berasal dari tadinya negara Thailand, Korea, dan kemudian ke kita.
Pertama kali karena adanya perubahan nilai tukar.
Karena Indonesia waktu itu masih mengadopsi nilai tukar yang tetap atau fix.
Yang kemudian karena adanya tekanan yang sangat berat.
Tidak bisa lagi dipertahankan.
Maka kemudian nilai tukarnya diambangkan.
Dan terjadi koreksi yang sangat dalam.
Ini yang kemudian men-trigger krisis di sektor perbankan.
Dalam bentuk NPL, dalam bentuk non performing loan.
Dan kemudian juga dari sisi jumlah dari utang-utang.
Dari luar negeri.
karena nilai tukar dari uang asing

itu adalah hal yang sangat penting

karena nilai tukar dari mata uang asing meningkat sangat tinggi

Jadi purely nilai tukar exchange rate.
Yang kemudian masuk contagious menjadi masalah perbankan dan keuangan.
Kemudian menjadi masalah ekonomi sosial politik. Tahun
Yang kemudian terjadi menjadi sistemik di Amerika.
Namun ripple effect-nya sampai ke Indonesia.
Dalam bentuk lagi-lagi tekanan terhadap nilai tukar.
Terhadap surat berharga negara waktu itu.
Dan juga dari sisi capital flow, capital outflow terjadi.
Nah, tahun ini yang terjadi adalah krisis yang di-trigger oleh masalah kesehatan.
COVID dan masih berlangsung.
Artinya, penyebab utamanya adalah ada ancaman terhadap kesehatan dan jiwa manusia.
Kalau mereka saling berinteraksi.
Makanya kita hari ini pun interview melalui Zoom.
Karena kita tidak melakukan interaksi secara fisik.
Nah, dalam situasi seperti ini,
Masalah kesehatan ini kemudian merembet menjadi masalah ekonomi.
Karena orang tidak bisa berinteraksi.
Maka seluruh kegiatan ekonomi menjadi sangat terkendala.
Konsumsi menurun tajam, investasi kemudian berhenti.
Dan pada saat WHO mengumumkan pandemi itu pada bulan Maret,
Seluruh dunia mengalami kepanikan.
Makanya pada bulan-bulan Maret, April hingga bahkan awal Mei.
Terjadi gejolak capital outflow dari negara-negara berkembang dan emerging.
Dampaknya kalau dari sisi indikator ekonomi menjadi mirip.
Karena nilai tukar tertekan.
Surat berharga negara juga dalam hal ini mengalami kenaikan yield.
Dan terjadi capital flight sampai mencapai lebih dari 140 triliun.
Hanya dalam waktu kurang dari satu bulan.
Ini tentu menimbulkan potensi terhadap kondisi stabilitas sistem keuangan.
Dan tentu juga dari sisi kondisi ekonominya sendiri.
Nah, inilah yang sedang dihadapi, jadi lebih multiple dibandingkan tahun 9798 dan 2008 2009.
Karena kalau kita fokus hanya ngomongin tentang ekonominya saja,
Apakah itu dari sisi sistem keuangan, apakah itu dari sisi growth.
Namun selama kondisi kesehatannya belum teratasi.
Dia akan menjadi kendala yang terus menarik ekonomi ke bawah.
Inilah yang mungkin menjadi tantangan yang jauh lebih rumit dibandingkan pada masa krisis sebelumnya.
Karena krisis sebelumnya kita fokus memperbaiki dari neraca keuangan.
Kemudian kita membuat counter cyclical.
Maka terjadilah reaksinya, yaitu dari sisi kegiatan ekonomi kemudian mulai meningkat lagi.
Kalau sekarang diberikan counter cyclical selama orang tidak berinteraksi.
Ya kegiatan ekonominya akan tetap akan mengalami tekanan.
Ini yang menjadi tantangan yang jauh lebih rumit. Iya, Mbak Ani, ini.
Jadi berarti ada implikasi terhadap jangka waktu untuk pemulihan.
Misalnya kalau vaksinnya itu baru ditemukan tahun depan dan.
Ini bisa lebih lama atau bisa lebih cepat ini?
Ada yang mengatakan ini mau bisa V ya bouncingnya atau U atau L.
Ini kira kira bagaimana untuk prospek Indonesia ke depan?
Kalau situasinya hanya technical economy.
Biasanya sesudah mereka mengalami kontraksi.
Lebih mudah atau posibilitasnya untuk merecover dalam bentuk pemulihan ekonomi dengan growth yang relatif tinggi itu bisa terjadi.
Namun karena penyebabnya adalah kesehatan,
Maka selama interaksi
Manusianya tadi tidak bisa dikembalikan dalam situasi normal tadi yang disebut subject to.
Vaksin, subject to apakah ada disiplin sosial.
Sehingga penyebaran tidak makin meningkat.
Sehingga kemudian terjadi kenaikan jumlah pasien yang kemudian menjadi tekanan terhadap rumah sakit.
Ini semuanya akan menjadi bayang-bayang atau menjadi faktor penekan kembali.
Sehingga kalau mau menjadi V-shape akan tidak.
Yang kemungkinan terjadi adalah waktu dia recover.
Dia mungkin dalam situasi konsolidasi dulu.
Sampai kondisi.
Kesehatannya menjadi relatif lebih bisa terkendali.
Nah, oleh karena itu,
Di dalam kita bicara tentang pemulihan ekonomi.
Memang di dalam Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2020.
Atau Perpu nomor 1 2020 kemarin.
Waktu pemerintah bereaksi atau melakukan respons terhadap ancaman COVID ini.
Dengan mengeluarkan Perpu nomor 1.
Kita membayangkan akan ada 3 tahun masa.
Untuk benar-benar menghadapi COVID ini.
Dan kemudian mulai mendekati kepada normalisasi.
Sebelum terjadi apa yang disebut recover secara penuh.
Namun kalau di dalam bahasa biasa.
Nampaknya orang hanya melihat katakanlah dari sisi growth.
Kalau growth itu bisa terjadi reaksi teknikal.
Jadi kalau habis negatif dia bisa positif.
Apabila kondisinya relatif bisa dikelola.
Namun kalau kita bicara tentang sustain growth.
Itu mungkin sesuatu yang membutuhkan waktu hingga sampai 2 tahun.
Bahkan 3 tahun di dalam Perpu kita.
Jadi kita 2020, 2021, dan 2022.
Itu masa kita untuk dari mulai terkena COVID.
Kemudian merespons, konsolidasi.
Dan sampai kita melakukan normalisasi.
Ada pertumbuhan di kuartal ketiga dan kuartal keempat.
Ini bagaimana jalan panjang menuju 2000.
Dengan asumsi asumsi yang cukup optimis ya.
Kalau dilihat dari kondisi sekarang.
Kalau kita lihat kuartal kedua yang negatif 5,7.
Memang lebih dalam dari yang tadinya diperkirakan.
Oleh Kementerian Keuangan.
kami memperkirakan antara tiga lima hingga lima satu
Hingga 5,1.
Namun ini tentu masih di dalam range yang kita lihat itu.
Oleh karena itu, fokus di kuartal 3.
Untuk bisa terjadi normalisasi atau kompensasi.
Terhadap kondisi kuartal kedua.
Kuartal kedua ini kan karena PSBB dilakukan cukup banyak.
Di berbagai provinsi atau kota.
Dan kemudian menyebabkan terjadinya.
Seluruh kegiatan ekonominya terhenti.
Nah, ini yang mencoba untuk dikejar melalui kuartal ketiga.
Dengan fokus satu pada penggunaan instrumen fiskalnya.
Belanja-belanja kementerian lembaga harus meningkat.
Daerah-daerah untuk dipacu lagi.
Dan kita berharap kegiatan aktivitas masyarakat.
Mungkin agak sedikit bisa ditingkatkan.
Namun tetap mengikuti protokol COVID.
Karena kalau tidak nanti kita menghadapi trade off.
Kita ingin ngejar, tapi kemudian terjadi setback.
Atau terjadi masalah dari sisi penyebaran COVID.
Yang kemudian menyebabkan kita harus kembali lagi menutup.
Ini terjadi di berbagai negara.
Di Australia terjadi, di Jepang terjadi, di Jerman terjadi.
Jadi kita juga harus hati-hati untuk yang disebut.
Oleh Bapak Presiden, gas dan rem kita itu harus betul-betul sinkron.
Nah, kita berharap kuartal kedua tentu kemungkinan mungkin negatif.
Atau mendekati nol bisa karena mungkin konsumsi belum sepenuhnya pulih.
Kemarin konsumsi mengalami kontraksi yang dalam di kuartal kedua.
Karena tadi PSBB dan juga investasi mengalami kontraksi.
Kita berharap di kuartal ketiga ini akan sedikit mulai memulih.
Tapi mungkin belum sampai pada level yang nol atau bahkan di atas nol.
Inilah yang kemudian menyebabkan mungkin di kuartal ketiga.
Minus 2 sampai 0%.
Dan di kuartal ketiga kita mungkin bisa agak.
Accelerate mendekati akhir tahun fiskal.
Dan mungkin dalam suasana masyarakat lebih bisa menata.
Antara protokol kesehatan dengan kegiatan sosial ekonominya.
Kalau ini terjadi, maka seluruh tahun kemungkinan kita akan bisa mendekati.
Antara minus 1 sampai 0%.
Ini di 2020 keseluruhan tahun.
Kita berharap akan bisa tumbuh accelerated.
Namun nanti akan terkejar lagi di kuartal kedua.
Karena kontraksinya sangat dalam di kuartal kedua tahun ini.
Kita harap tahun depan kuartal keduanya akan terjadi recovery yang lebih baik.
Inilah yang sedang terus kita olah.
Dan kita terus tekuni ya melalui policy-policy pemerintah.
Makanya pemerintah itu terus-menerus memperbaiki kebijakannya.
Karena memang dalam situasi seperti ini kita tidak bisa dalam satu situasi.
Yang kita tahu persis seluruh apa yang harus dilakukan.
Namun kita terus melihat penyakitnya ini ke mana nih, virusnya ke mana.
Kondisi masyarakat seperti apa, dan oleh karena itu responsnya seperti apa.
Umpamanya contohnya, kayak sekarang kita melaunch untuk daerah-daerah.
Bisa menambah belanjanya melalui pinjaman daerah.
Ini yang belum pernah terjadi kita lakukan.
Karena daerah-daerah pendapatan asli daerahnya turun.
Dan mereka membutuhkan untuk pemulihan ekonomi.
Kemudian kita lihat lagi daerah-daerah masyarakat UMKM.
Oh, mereka ternyata membutuhkan tambahan suntikan untuk kredit modal kerja.
Maka kita introduce selain penjaminan, juga sekarang Bapak Presiden akan mengeluarkan bantuan.
bapak presiden akan mengeluarkan bantuan bapak presiden akan mengeluarkan bantuan
bapak presiden akan mengeluarkan bantuan

Yang tidak ada tadinya di dalam framework atau desain awal kita.
Waktu bulan April Mei yang lalu itu belum ada.
Sekarang kita identifikasi sebagai sesuatu yang penting.
Terus kita ingin memberikan katakanlah tadi tambahan income.
Untuk mereka yang pendapatannya di bawah 5 juta.
Ini adalah tambahan dari bansos yang sudah diberikan untuk 29 juta keluarga.
Plus kartu prakerja untuk 5,6 juta, plus sekarang kita mau tambahkan lagi.
Kenapa? Karena kita lihat ini nggak mungkin akan terjadi daya beli yang sustain dan bisa pulih.
Kalau kita tidak tambahkan suntikan terhadap daya beli tersebut. Iya.
Dan sekarang sudah bulan Agustus, sebentar lagi masuk ke akhir tahun.
Sebenarnya kan belanja yang dilakukan oleh pemerintah ini sangat krusial ya.
Kunci dari bagaimana menstimulasi perekonomian ini bagaimana?
Kira kira bisa lebih dipercepat lagi spending dari pemerintah.
Mungkin proyek proyek infrastruktur yang sempat mungkin terhenti dan lain sebagainya.
Mbak Ani, bagaimana supaya lebih dipercepat lagi disbursement dan penggunaan dari budget untuk tahun ini?
Nah, pemerintah melakukan langkah-langkah, presiden sendiri bahkan kan menyampaikan.
Wah, sarapan saya tiap pagi adalah angka penyerapan, supaya beliau memberikan tekanan.
Kepada seluruh kementerian lembaga dan daerah bahwa semuanya sekarang berfokus kepada bagaimana.
Menyalurkan APBN tahun 2020 yang sudah kita revisi dua kali berdasarkan Perpu atau Undang-Undang Nomor 2 itu.
Dengan jumlah anggaran yang meningkat sangat besar untuk kementerian, lembaga, dan penanganan COVID.
Nah, penyerapan ini yang menjadi fokus. Bahkan Presiden mengundang menteri-menteri per 10 menteri.
Dan dilihat bagaimana jumlah belanja mereka.
Dan kemudian dilihat kamu akan perlu botol apa halangannya di mana.
Para menteri harus melihat rencana pencairan dari dananya.
Jadi sampai sedetail itu, Desi.
Yang kedua juga dari desain pemulihan ekonomi.
Kalau seperti yang saya sebutkan tadi, kita mendesain awalnya adalah untuk bantu UMKM.
Tapi ternyata nggak semua UMKM dapat, atau UMKM yang belum terdaftar masih banyak.
Jadi caranya gimana untuk reaching out kepada mereka?
Ini yang sekarang terus diperbaiki pendataannya.
Kemudian kalau kita bicara tentang sektor keuangan, kita akan lihat apakah masalahnya adalah sumber dana.
Dalam hal ini likuiditas yang murah.
Makanya pemerintah kemarin menaruh uang di bank-bank, Himbara maupun BPD.
Di dalam rangka untuk mendorong mereka ayo segera meminjamkan.
Dan waktu dia meminjamkan pun mereka bisa menjaminkan kreditnya itu.
Agar kalau sampai terjadi non perform mereka tidak terkena seluruhnya.
Ini semuanya tujuannya adalah untuk mengembalikan apa yang disebut confidence.
Dan juga mengembalikan normalisasi dari kegiatan ekonomi yang terhenti karena COVID.
Dan memang karena yang menjadi faktor menghentikan itu adalah penyakit.
Dan penyakitnya masih di situ.
Sementara pemerintah mencoba mengembalikan, itu menjadi tantangan yang luar biasa besar.
Dan ini nggak cuma di Indonesia, Desi.
Di semua negara juga sama.
Negara pengen mencoba pakai fiskal policy-nya, APBN-nya.
Mereka melakukan ekspansi.
Monetary policy-nya melakukan ekspansi.
Namun kalau rakyatnya masih terkena ancaman COVID,
Sehingga kegiatan ekonomi belum bisa balik.
Itu instrumen-instrumen ini akan mengalami tantangan yang luar biasa.
Namun kita tidak boleh menyerah.
Makanya terus kita lihat.
Makanya tadi kita sebutkan penyerapan anggaran seperti apa.
Dari program COVID atau PEN maupun program yang semula.
Tadi padat karya.
Sekarang kita lihat mana padat karya yang paling cepat.
Menteri PUPR ditambahkan.
Menteri Pertanian ditambahkan.
Kemudian program-program infrastruktur yang dari Menteri PUPR kemarin ditunda.
Karena kita memang karena masalah COVID dan karena shifting anggaran fokusnya ke COVID.
Maka tahun 2021 nanti dinaikkan secara sangat, sangat signifikan.
Untuk mengejar yang tadi ditunda tadi.
Dan untuk membangun infra yang baru.
Jadi memang tahun 2021 ini adalah tahun di mana kita melakukan konsolidasi.
Namun juga pada saat yang sama kita akan melakukan akselerasi dari kegiatan ekonomi dan reform kita.
Karena ini yang dibutuhkan oleh Indonesia.
Meskipun masih ada COVID,
Tidak berarti kita tidak fokus kepada reform dan konsolidasi untuk bisa pulih kembali.
tapi ini adalah perubahan untuk pemerintahan yang baru
kita akan melakukan keputusan
Kalau kita lihat kan selama ini growth atau pertumbuhan di Indonesia itu sangat tergantung kepada konsumsi ya.
Dan kita lihat ini kan sangat turun tajam.
Ini ke depan dalam beberapa bulan ke depan ini.
Dengan tadi ada keringanan pembayaran utang, pinjaman dan lain sebagainya.
Seberapa besar kita bisa menggantungkan pemulihan ini dengan memulihkan consumer confidence?
Saya lihat kan justru spending ini semakin lama semakin turun.
Orang yang punya saving, orang punya uang justru juga tidak ingin melakukan spending.
Ya, pertama tentu kalau kita lihat consumer confidence, terutama pada bulan Juni dan Juli.
Itu jauh lebih positif dibandingkan situasi Maret April atau Maret April Mei lah.
Yang paling dalam itu April dan Mei.
Tidak hanya consumer confidence, tapi kegiatan ekonomi dan confidence terhadap keseluruhan kondisi ekonomi. Iya.
Itu mengalami perlemahan yang sangat tajam pada bulan Maret, April, Mei terutama.
Nah, Juni kita melihat sudah terjadi adanya pemulihan.
Beberapa indikator konsumsi kita melihat perdagangan besar.
Eceran sudah mulai pulih lagi.
Sesudah mengalami the deepest kontraksinya pada bulan April Mei itu.
Kemudian kita masih lihat juga beberapa kayak PMI kita yang tadinya turun di bawah 30 di 20.
Dia sekarang sudah di atas 40.
Ini yang kita anggap sebagai suatu perkembangan yang positif.
Dan oleh karena
Itu tadi yang saya sebutkan, di kuartal ketiga ini pemerintah fokus menggunakan instrumen fiskalnya secara maksimal.
Tujuannya supaya masyarakat melihat, oh ternyata ini kondisinya sekarang sudah relatif kita bisa melakukan aktivitas.
Makanya kegiatan-kegiatan seperti traveling, perjalanan dinas.
Beberapa menteri sudah melakukan perjalanan dinas atau melakukan kegiatan di berbagai tempat outdoor.
Itu tetap dilakukan supaya mulai.
Oh, ada nih aktivitas yang bisa dilakukan namun tetap aman terhadap COVID.
Kita juga melakukan aktivitas untuk kampanye kepada masyarakat mengenai pentingnya apa yang disebut protokol kesehatan ini.
Sehingga kalau masyarakat dari sisi edukasi terhadap pentingnya protokol COVID ini, kita memungkinkan untuk segera ngegas lagi tanpa harus ngerem terlalu cepat.
Karena masyarakat bisa mengkombinasikan.
Kegiatan ekonomi dan sosialnya dengan tetap aman terhadap protokol kesehatan.
Ani, memang ini berbeda ya dibanding tahun 97 dan 2008 karena ini aspek kesehatannya itu sangat penting.
Tapi saya lihat itu justru dampaknya itu bisa jauh lebih parah secara jangka panjang.
Karena di sini kita lihat saja sudah banyak sekali yang orang kehilangan pekerjaan ini bisa mungkin sampai berapa 10 juta ya pada akhir tahun.
Dan juga banyak sekali bisnis bisnis.
Yang gulung tikar, dari sektor informalnya juga banyak sekali mereka kehilangan mata pencarian.
Belum lagi yang jatuh miskin dan membutuhkan bantuan.
Ini prioritas untuk tahun 2021 untuk membantu.
Ya. Saya lihat untuk spending COVID tahun 2021 juga masih ada ya sekitar 390-an triliun yang difokuskan untuk pemulihan ekonomi nasional.
Prioritas yang khusus untuk itu.
Pemulihan, menciptakan lapangan kerja.
Ini di mana belanja kita untuk penanganan COVID baik di kesehatan dan non kesehatan itu 600.
Karena tadi seperti kesehatan saja naik ke 87 triliun lebih untuk additionality-nya ya dalam hal ini.
Nah, kalau kita lihat dari sisi belanja di tahun 2020.
Seperti saya sebutkan tadi, kita punya waktu 3 tahun, 2020.

Jadi memang kondisi COVID masih akan mendominasi, namun tidak sebesar seperti tahun 2020.
Umpamanya belanja untuk antisipasi vaksin.
Itu sudah kita lakukan untuk tahun ini maupun tahun depan.
Kalau tahun ini kita kan betul-betul fokusnya upgrading kapasitas rumah sakit.
Bahkan research mengenai ventilator waktu itu penemuan.
Karena kita harapannya adalah masyarakat waktu mereka belum siap banget dan terkena COVID,
Fasilitas kesehatan kita mampu menanganinya.
Atau tenaga-tenaga kesehatannya mampu menanganinya.
Dan inilah yang kita usahakan di 2020.
Tentu dengan upgrade rumah sakit sudah terjadi di lebih dari ratusan rumah sakit,

Di bawah Kementerian Pertahanan.
Rumah sakit di bawah Polri.
Itu semuanya dimaksimalkan dari sisi kapasitasnya.
Tahun 2021 fokusnya adalah kepada research untuk vaksinasi dan pengadaan vaksin.
Kalau seandainya vaksinnya bisa ditemukan.
Dan kemudian terjadilah produksi vaksin yang kemudian harus kita berikan kepada masyarakat.
Itu menjadi untuk kesehatannya.
Selain tentu kita berharap di bidang kesehatan ya nggak cuma COVID.
Karena kita punya TB.
Kita masih punya stunting.
Kita punya ibu-ibu yang meninggal waktu melahirkan anak.
Kita perlu untuk memberikan gizi kepada anak-anak yang kurang gizi.
Itu menjadi masalah kesehatan yang harus tetap menjadi prioritas kita.
Makanya 2021 selain COVID,
Mungkin skillnya menurun.
Tadi angkanya nggak sampai 695.
Namun kita juga memberikan tambahan aktivitas.
Di dalam rangka untuk bisa.
Meningkatkan kapasitas kita membangun sistem kesehatan yang lebih baik.
Itu makanya kita sebut reform, konsolidasi, dan reform serta recovery.
Reform, recovery, dan konsolidasi sesudah krisis.
Itu tercermin di dalam belanja-belanja yang kita berikan.
Untuk belanja UMKM juga tetap ada sebagian yang kita tambahkan.
Untuk bansos kita akan tetap sebagian akan diteruskan di tahun 2021 sampai pertengahan tahun.
Itu yang menggambarkan tadi transisi konsolidasi.
Namun fokus kita di 2021 adalah reform sebetulnya.
Reform di bidang pendidikan, reform di bidang kesehatan, bantuan sosial, reform di belanja negara, reform di bidang perpajakan, reform di bidang competitiveness.
Itu tetap akan dilakukan supaya Indonesia pasca COVID kita punya fondasi yang lebih baik untuk bisa mengejar akibat setback tadi.
Setback karena COVID menyebabkan.
Tambahan orang miskin.
Setback COVID karena terjadi orang-orang yang kemudian kena PHK.
Dan kita memberikan kombinasi jaring pengamannya.
Waktu mereka terkena jadi menjadi miskin, di situ ditangkap dengan bansos kita.
Dan kemudian mereka pulih lagi.
Makanya belanja untuk bansos plus belanja untuk anak-anak yang sekarang masuk di dalam kelompok miskin ini.
Apakah dalam bentuk beasiswa.
Tambahan belanja untuk rumah tangganya.
Supaya mereka ngejar lagi.
Kemudian kalau untuk yang PHK dan lain-lain selain kartu prakerja.
Tadi kalau begitu dia kena PHK atau dirumahkan.
Jaring pengamannya mereka adalah dalam bentuk BPJS Tenaga Kerja plus yang disebut kartu prakerja.
Itu adalah yang disebut jaring pengamannya mereka.
Sesudah itu mereka bisa cari kerja lagi sesudah mungkin mereka mendapatkan training.
Dan kita berharap kondisi ekonominya akan menjadi lebih baik juga.
Dan stimulus juga ya untuk bisnis bisnis itu kan perlu kan?
Supaya bisnis juga bisa pulih kembali.
Yang paling penting sebetulnya juga confidence dari dunia usaha.
Karena bagaimanapun nggak mungkin dalam satu perekonomian itu hanya pemerintah sendiri yang akan melakukan dan mencoba untuk menangani masalah.
Yang paling penting memang tadi masyarakat.
Makanya seluruh policy-policy pemerintah tetap kita fokuskan supaya bisnis ngerti.
Saya tahu bahwa semua bisnis sekarang sedang struggle menghadapi COVID.
Namun mereka juga tahu bahwa ini adalah situasi yang akan mengubah cara mereka berbisnis.
Sambil mereka melihat ke depannya ini mau ke mana nih ekonomi kita.
Supaya mereka juga tetap menyiapkan ke sana.
Jadi ini memang tantangan yang luar biasa.
Makanya pemerintah memberikan banyak sekali dukungan pada sektor bisnis.
Pertama kemarin pajak-pajak semuanya.
Pajaknya diturunkan atau pajaknya diberikan break.
PPN-nya, akselerasi untuk restitusi.
PPh-nya diberikan diskon dulu untuk cicilannya.
Kemudian pajak PPh 21 untuk karyawan ditanggung pemerintah.
Pajak untuk usaha kecil dibebaskan atau ditanggung pemerintah.
Pajak impor bahan baku ditanggung pemerintah.
Semuanya itu supaya mereka nggak mendapatkan tambahan tekanan.
Fokus mereka survive menghadapi COVID.
Kemudian pemerintah masih memberikan tadi jaminan-jaminan.
Kalau mereka pinjam lagi kredit modal karena banknya maupun perusahaannya masih sama-sama khawatir.
Pemerintah hadir memberikan jaminan supaya mereka kembali lagi saling berinteraksi, pinjam sehingga mereka jalan lagi.
Kemudian pemerintah juga memberikan tadi stimulus.
Berbagai stimulus yang diberikan.
Ini tujuannya supaya business confidence itu secara berangsur pulih.
Mereka pulih dari COVID dan mereka pulih bahwa kita tetap baik.
Dan policy-policy pemerintah untuk memperbaiki ease of doing business juga tetap dilakukan.
Jadi jangan sampai kita lupa ya bahwa COVID ini tidak berarti seluruh pemerintah nggak bekerja.
Ini reform di
Di bidang logistik tetap kita lakukan.
Jadi semuanya tujuannya adalah supaya perusahaan itu nanti, oh, kondisi ekonomi kita memang semuanya terhantam COVID.
Semua negara mengalami.
Namun Indonesia ternyata tetap memikirkan fondasi-fondasi untuk menciptakan kegiatan ekonomi yang sehat dan robust ke depan.
Sehingga pertumbuhan bisa pulih kembali.
Kemudian penciptaan kesempatan kerja bisa tumbuh lagi.
Dan tentu kemiskinan bisa diturunkan. Lebih ke jangka panjangnya lagi, Mbak Ani, bagaimana kalau kita bicara mengenai flattening the curve, bagaimana
Dibebani dengan beban utang dan defisit ini. Dan kira-kira berapa lama ini sebelum kita kembali ke 3% atau
Kan di dalam Undang-Undang Nomor 2 yang merupakan Perpu Nomor 1 2020, Undang-Undang Nomor 2 tahun 2020, karena sudah ditetapkan.
Oleh DPR itu menyebutkan kondisi keuangan negara yang terkena akibat COVID ini dideklarasikan 3.
Tahun yang membolehkan defisit di atas 3%. Ini karena tekanan waktu COVID, belanjanya naik dan
Kemudian penerimaannya turun sehingga defisit tidak terhindarkan. Nah, namun dengan kita mengatakan
3 tahun ini kita memberikan signal yang sangat clear, nggak semua negara melakukan seperti itu. Kita
Mengatakan bahwa dalam 3 tahun kita harus kembali lagi kepada situasi disiplin fiskal.
kita yang terkena kondisi keuangan negara yang terkena kondisi keuangan negara yang terkena kondisi
20 tahun ini secara baik, yaitu maksimum defisit 3.
Itu satu. Yang kedua, tentu di dalam proses ini kita tetap melakukan dua hal yang luar biasa.
Penting. Belanja walaupun naik tidak berarti kemudian kita buang-buang duit. Dia harus belanjanya.
Baik. Dia harus produktif, apakah untuk infrastruktur atau untuk membantu masyarakat miskin, memperbaiki.
Pendidikan, memperbaiki kesehatan.
Itu semuanya penting bagi masyarakat dan bagi ekonomi. Sehingga kualitas belanjanya akan menyebabkan
Rakyat kita menjadi lebih kuat, lebih memiliki daya tahan, dan bahkan menjadi produktif. Infrastruktur.
Kita menjadi lebih baik, lebih efisien, mobilitas masyarakat menjadi lebih bagus. Kemudian dari
Sisi penerimaan juga harus ada reform. Makanya Pak

Tergantung kepada bagaimana negosiasi internasional ini. Karena perusahaan-perusahaan
Digital itu biasanya mereka beroperasi across country, antar negara, sehingga.
Apa yang disebut menetapkan dia bayar pajaknya di mana dan berapa itu adalah.
Subject to negosiasi antar negara. Kemudian kita juga harus memperbaiki.
Administrasi perpajakan kita yang rumit harus dijadikan simple, yang mereka bisa.
Membayar secara online, mereka harus lakukan. Yang tadinya formulirnya.
Berlembar-lembar menjadi hanya satu lembar dan simple. Itu semuanya kita lakukan.
Dalam reformasi perpajakan. Dan tentu dari sisi tata kelola, bagaimana kalau masih
Terjadi korupsi, bagaimana kita bisa mengawasi secara lebih baik. Dan yang terakhir.
Tentu kita juga memperbaiki.
Database kita sehingga baseline kita itu menjadi lebih.
Bagus untuk perpajakan. Policy-policy perpajakan kita ada yang diberi.
Perkecualian, ada yang dibebaskan, ada yang harus bayar pajak lebih tinggi.
Itu semuanya perlu untuk kita tata lagi. Dan ini adalah salah satu yang menjadi
Fokus kita di dalam reform perpajakan kita. Jadi semua hal kita lakukan.
Selain tadi jumlah tambahan utangnya diturunkan sesuai dengan disiplin fiskal.
Kita juga harus dalam existing belanja.
Dan existing pendapatan itu dilakukan reform sehingga setiap rupiah uang rakyat itu.
Bisa betul-betul membangun negara kita atau memperbaiki fondasi dan produktivitas ekonomi kita.
Tapi terus terang Mbak ini optimis karena selama ini saja kan sangat sulit untuk
Meningkatkan basis pajak tanpa COVID pun ya, dan melakukan reformasi ini dalam 3 tahun.
Dan kemudian kita harus bisa men-service debt ya yang semakin melebar ini bagaimana?
Terus terang secara ini.
Melihat track record yang kita miliki selama ini dalam melebarkan ya pendapatan dari pajak itu.
Pertama adalah bahwa kita melihat bahwa transformasi di banyak aktivitas yang sekarang.
Masuk ke digital memberikan landasan optimisme karena berarti recordnya jauh lebih bisa kita.
Peroleh secara timely dan mungkin dari sisi deviasi atau akurasinya menjadi lebih baik.
Kemudian memberikan basis pajak kita yang lebih baik. Namun Indonesia juga negara di mana.
Informal sector dan traditional sector yang sifatnya informal itu juga masih sangat besar.
Nah, kalau usaha-usaha kecil ini bisa masuk ke dalam online, memang ini akan memberikan dampak yang
Lebih baik dari sisi basis. Namun juga dari sisi tax evasion atau tax avoidance. Kalau kita bicara tentang
Policy perpajakan kita sekarang kerjasama antar negara untuk mengejar mereka yang menghindari pajak atau yang melakukan.
Pengurangan perpajakannya dengan mencoba untuk pindah ke jurisdiction yang lain, ini juga merupakan.
Fenomena yang dihadapi semua negara. Makanya di dalam G20 ada agreement untuk menghindarkan atau memerangi.
Apa yang disebut base erosion profit shifting.
Jadi mereka melakukan erosi basis pajak dan shifting profit ke daerah yang negaranya pajaknya paling rendah.
Jadi kalau di Amerika kan kelihatan banget, mereka pindah ke Irlandia karena Irlandia itu bisa.
Waktu itu dia merecord pajaknya di Irlandia, padahal dia adalah negara di Amerika Serikat.
Itu pun makanya dilakukanlah pengejaran pajak terhadap daerah-daerah yang dianggap memberikan tax haven itu.
Yang secara tidak fair muncul di berbagai bagian dari dunia ini. Dan yang ketiga tentu kita ya tetap tadi selain dilakukan.
Secara mendalam di dalam negeri sendiri, karena bagaimanapun kita tetap harus memperbaiki administrasi, orang-orang pajaknya.
Harus menjadi lebih baik.
Kemudian kompetensinya.
Kemampuan untuk collectionnya, organisasinya, database-nya, bisnis prosesnya, itu juga sama pentingnya.
Jadi semua kita lakukan. Optimis nggak? Ya harus optimis karena nggak punya pilihan.
Karena kalau nggak optimis kita nggak akan bisa memecahkan masalah ini.
Apakah bisa efektif? Ya harus diusahakan untuk efektif.
Makanya kita terus pada Direktorat Jenderal Pajak saya minta perbaiki dari sisi seluruh perkantorannya.
Cara tata kelolanya, monitoringnya.
Mencapai targetnya, dan lain-lain.
Namun saya juga ingin menyampaikan kita juga butuh semuanya mendukung karena kadang-kadang masyarakat kita.
Ya nganggap bahwa pajak itu bukan urusan mereka gitu.
Atau mereka menganggap, oh saya terlalu miskin untuk bayar pajak.
Padahal kalau miskin ya memang nggak bayar pajak.
Tapi kalau Anda punya pendapatan di atas kena pajak, ya Anda harus bayar pajak.
Dan harusnya dibuat secara adil.
Jadi saya membutuhkan tentu dukungan dari masyarakat.

Bahwa ini adalah suatu tugas untuk kita semua.
Tapi ini kebutuhan untuk Indonesia ke depan. Tapi memang pajak penting ya.
Untuk membiayai ini semua kan memang pajak sangat penting ya.
Mbak Ani, ini memang momentum saya lihat untuk ya rebooting ya.
Kalau kita bicara tadi mengenai digital.
Salah satu yang naik daun istilahnya pada masa COVID ini adalah digital ya.
Di mana yang lain turun, misalnya pariwisata dan lain sebagainya, dari segi yang aspek yang berkaitan dengan.
Kesehatan, dengan digital itu meningkat.
Ini bisa momentum ini selain reformasi, apakah kita bisa ke depan melakukan refocusing secara total?
Terhadap prioritas bagaimana kita menggunakan our budget ya.
Sistem perekonomian kita gitu dengan lesson segala macam.
Lessons learned yang kita hadapi.
Dan kedua, kita kan di dunia juga mengalami hal yang sama.
Jadi kita tidak bisa banyak tergantung terhadap dunia.
Mungkin juga momentum untuk memperkuat pasar domestik sehingga kita bisa menciptakan yang negara yang.
Kalau saya lihat sekarang masing masing negara survival untuk masing masing lah.
Apalagi melihat apa yang terjadi antara Amerika Serikat dan China itu semua survival mode yang memikirkan diri sendiri.
Jadi mungkin ke depan rebooting.
Tahun 2021 sampai 2024, Presiden Jokowi minta supaya seluruh fondasi transformasi.
Dari teknologi informasi dan telekomunikasi Indonesia harus dilengkapkan.
Muncullah kemudian ada 12.000 desa yang belum connected.
Internetnya on off atau bahkan sama sekali belum bisa internet connection.
kita melakukan akselerasi
berapa belanja modal kita untuk membangun informasi infrastruktur telekomunikasi dan informatika indonesia
Berapa belanja modal kita untuk membangun informasi, infrastruktur, telekomunikasi, dan informatika ini.
Dalam waktu kurang dari

Semua SD, semua madrasah, semua sekolah, semua puskesmas bisa connected.
Sehingga transformasi digital sekolah bisa terjadi.
Kalau kemudian sekarang.
Sekolah nggak bisa ketemu, tapi kemudian mereka punya keluhan terhadap kualitas maupun biaya.
Itu harusnya bisa makin teratasi.
Kalau orang puskesmasnya jauh dan nggak bisa konsultasi dokter spesialis yang ada di kota.
itu harusnya bisa makin teratasi

maka dia bisa dilakukan
Dog dan yang lain-lain itu bisa dilakukan.
Dan juga kegiatan transformasi birokrasi sendiri.
Kalau dulu terlalu banyak biaya perjalanan atau meeting-meeting yang tidak produktif.
Kan anggarannya bisa di-shift-kan untuk yang lebih produktif masyarakat.
Bukannya kita tidak belanja, pemerintah tetap perlu belanja karena itu mendorong ekonomi.
Tapi belanjanya untuk hal yang lebih bermanfaat untuk ekonomi dan masyarakat.
Inilah yang kemudian menimbulkan.
Apa yang disebut kesempatan untuk transformasi dari cara kerja pemerintah.
Cara belajar, edukasi, dan pendidikan, cara untuk menyelenggarakan akses kesehatan.
Dan juga dari sisi reform-reform yang lain seperti bantuan sosial dan yang lain-lain.
Maka kita akan lebih cepat kalau sampai terjadi suatu krisis.
Oh, kita tahu yang mana yang harus dilindungi duluan.
Kan kalau di dalam suatu seperti sekarang ini, Desi, nggak semua orang dalam situasi yang urgently harus di protect.
Ada yang memang cukup kuat untuk bisa dia bertahan, ya mereka harus tetap bertahan.
Tapi yang betul-betul lemah, yang betul-betul mereka dalam situasi rapuh, yang betul-betul miskin.
Mereka yang harus menjadi fokus kita.
Kalau kita punya database bagus, digital infrastrukturnya bagus,
Kita bisa melakukan jauh lebih efisien, lebih cepat, dan tentu lebih akurat.
Inilah yang menjadi fokus kenapa di dalam tahun 2021 anggaran untuk TIK ini ya.
Untuk telekomunikasi, informasi, komunikasi itu ditingkatkan luar biasa tingginya.
Ini karena kita mau menjangkau dan melakukan reform sekaligus.
Pribadi juga.
Kita kan lihat bahwa banyak sekali.
Negara-negara sekarang yang mungkin mulai memprotes mengenai social distancing, lockdown dan lain sebagainya. Bagaimana menurut Mbak Ani ya pemerintah secara keseluruhan?

Tapi apakah misalnya PSBB, lockdown, dan lain sebagainya itu sebenarnya kalau kita melihat.
Langkah yang tepat, Mbak Ani, apalagi karena hasilnya, resultnya, dampaknya jutaan kehilangan pekerjaan.
Bisnis yang bangkrut, anak-anak tidak mendapat edukasi.
Dan lain sebagainya. Sementara angka COVID-nya itu sendiri juga semakin lama semakin meningkat. It's just
Mungkin a philosophical question ya, pertanyaan filosofis.
Apa betul begitu langkahnya sebenarnya? Nah, ini kan situasi yang presiden. Ini hindsight ya melihat.
Aja hampir 100 tahun yang lalu ya, Desi, dan ini kan global.
Sebetulnya threat-nya itu global karena memang ini pandemi.
It is the global people.
Atau ekonomi atau country semuanya menghadapi masalah yang sama.
Nah, dalam situasi yang sebetulnya tantangannya global,
Kan sebetulnya kita berharap ada institusi yang bergerak secara global itu menjadi provider dari berbagai hal.
Dari mulai informasi, dari mulai hasil research, guidance, dan lain-lain.
Unfortunately kan dalam situasi seperti ini justru WHO itu tidak mendapatkan support gitu.
Dan beberapa kali kan mereka melakukan revisi dari berbagai informasi.
Dan kita dalam kondisi mungkin beda dengan 1918 waktu terjadi flu Spanyol.
Yaitu bahwa kondisi hari ini dengan teknologi informasi itu hoax dan misinformation.
Itu jauh lebih efektif masuknya dari informasi yang berasal dari otoritas yang dipercaya.
Apakah itu dari WHO, dari pemerintah, dari Research Institute.
Ini yang menyebabkan tantangan kita jauh lebih besar. Nah,
Seperti di dalam kita menghadapi suatu tantangan global, responsnya itu seharusnya juga global.
Coba sekarang kita lihat race untuk mendapatkan vaksin.
Ini kan berbagai negara berlomba-lomba untuk menguasai vaksin.
Sehingga mungkin negara-negara tertentu yang lebih advance nanti akan dapat vaksin semuanya.
Sementara negara-negara nanti yang miskin tidak akan dapat.
Dan ini akan menjadi suatu tragedi.
Dunia lagi. Karena saya pernah kerja di Bank Dunia.
Saya merasakan betul kalau ada negara-negara yang miskin itu.
Dia nggak mendapatkan akses kesehatan seperti vaksinasi, dia nggak punya uang, dia nggak punya pasar.
Dan ini yang akan menjadi sesuatu yang selama 20 tahun terakhir.
Di mana sebetulnya dunia itu memiliki progres cukup baik dari sisi pengurangan kemiskinan.
Itu ternyata tidak bisa di momentumnya dijaga. Ya, Mbak Ani.
Terima kasih banyak Mbak Ani, memang waktunya sangat sibuk ya.
Tapi Mbak Ani, tips kesehatan, menjaga kesehatan apalagi sebagai Menteri Keuangan.
Ini apa apa saja yang dilakukan selama ini, Mbak Ani?
Desi, sebetulnya kalau kita lihat dalam situasi seperti ini,
I think the right attitude adalah kita semuanya di dalam solidaritas.
Peri kemanusiaan lah yang adil dan beradab, kira-kira gitu ya.
Artinya kita itu memiliki solidaritas bahwa kita menghadapi suatu tantangan bersama.
Dan oleh karena itu nggak ada yang merasa jauh lebih ngerti atau semuanya benar.
Semuanya harus dilakukan secara terbuka, namun fleksibel untuk melakukan adjustment.
Karena memang yang kita hadapi itu very dynamic.
Dan terakhir tentu kita tetap harus optimis bahwa walaupun ini selalu adalah.
Menggunakan seluruh effort kita, kadang-kadang yang kita lakukan mungkin tidak sempurna.
Ini tidak menjadi alasan kita untuk kemudian menyerah atau berkecil hati.
Atau bahkan give up gitu ya dalam hal ini.
Ini yang mungkin menjadi sesuatu yang sangat penting.
Dan Indonesia punya capital yang sangat besar.
Capitalnya itu tidak hanya dalam bentuk duit, tapi social capital kita.
Negara kita ini relatif dalam suasana masyarakat kita.
Saling tolong menolong, mereka saling punya kebaikan.
Itu tuh penting sekali karena
Ini bukan masalah ekonomi angka saja, ini juga bukan masalah penyakit yang kita lihat di bawah mikroskop terus kita suntik.
Ini juga interaksi sosial dan interaksi masyarakat dan dunia usaha.
Kalau semuanya saling memberikan dukungan, saya rasa confidence itu bisa kita saling suntikkan gitu.
Sehingga kita juga akhirnya jauh lebih fokus dan jauh lebih efektif di dalam menghadapi ketidakpastian ini.
Dan saya yakin ya, seperti yang pernah terjadi dalam histori.
Itu kita transisi dan situasi itu sebelum membaik memang memburuk dulu.
Namun pada saat kondisinya downturn tidak berarti kita nggak punya perspektif ke depan.
Jadi pada saat kemarin kuartal kedua itu is really hard.
Itu mungkin sudah behind us.
Tapi tidak berarti bahwa kita kemudian tantangan ke depan itu juga lebih mudah.
Namun kita punya harapan karena yang kemarin sangat berat, yaitu kuartal kedua, ternyata kita bisa lewati.
Dan itu berarti kita punya modal untuk bisa maju ke depan lebih baik.
Baik, terima kasih Mbak Ani.
Tapi menjaga kesehatan secara pribadi supaya tidak stres, olahraga terus ya dilakukan, Mbak Ani.
Makan yang sehat dan lain sebagainya, apa kira-kira?
Harus ini kan.
Kita itu kayak ikut maraton tapi sprint.
Jadi you, I mean, you have to run very fast, tapi kita tahu it's gonna be berapa? Berapa kilo? 25 kilo atau 40 kilo?
Whatever yang kamu maraton mau lihat, mau 5 kilo, tapi it's long, tetapi kita juga harus cepat.
Makanya tadi kita itu menjaga endurance kita dalam kondisi di mana kita harus tetap fleksibel dan responsif.
Namun jangan habis tenaga di kuartal 1 aja gitu atau di 2020, karena building and rebuilding-nya itu akan membutuhkan tenaga dan fokus yang sama pentingnya.
Jadi vitalitas kita tetap dijaga, Kak. Kalau secara pribadi ya makan yang cukup, istirahat cukup, hatinya dijaga supaya lebih
terima kasih mbak ani
Gitu. Walaupun kita tahu bahwa tekanannya sangat luar biasa.
Pikiran kita juga dijaga positif aja, Desi.
Saya rasa itu yang paling penting buat kita semua. Iya.
Terima kasih banyak, Mbak Ani.
Jaga kesehatan selalu ya nih Mbak Ani.
Ini kita sangat andalkan ya untuk menavigasi ini ke depan kita supaya Indonesia bisa bangkit kembali secara kesehatan dan secara ekonomi.
Sekali lagi, Mbak Bu Menteri.
Terima kasih banyak atas waktunya.
Terima kasih, Desi.
Ya, demikian insight kali ini dan sangat penting, sangat menarik, dan kita harapkan juga semua rencana Indonesia untuk memulihkan kembali perekonomiannya itu bisa terwujud tentu saja.
Ini memerlukan kerjasama kita semua.
Memerlukan kedisiplinan juga.
Untuk memastikan bahwa kita bisa melewati masa masa ini dengan tetap optimis, tetap bekerja keras, dan juga tentu saja disiplin.
Dan yang paling penting adalah taat ya terhadap protokol kesehatan.
Jaga jarak, pakai masker, sering cuci tangan, dan menjaga supaya kita semua tetap sehat.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
Dan di YouTube CNN Indonesia. Insight with Desi Anwar.
Sampai jumpa dan stay safe.